Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode Syarif menyatakan PT Nindya Karya dan PT Tuah Sejati.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi proyek pembangunan dermaga bongkar Pelabuhan Sabang.
Kasus ini merugikan negara hingga 313 miliar rupiah.
Proyek pembangunan dermaga bongkar Pelabuhan Sabang yang berlangsung pada tahun 2004 hingga 2011 ini.
Disebutkan Laode sebagai proyek yang memiliki nilai jual terus bertambah sejak 2004 silam.
Dengan total nilai proyek sebesar Rp793 miliar.
PT Nindya Karya disebutkan menerima keuntungan laba sebesar 44,68 miliar.
Dan PT Tuah Sejati menerima keuntungan sebesar Rp50 miliar.
Kedua korporasi konstruksi ini diduga melakukan penyimpangan dalam pengerjaan proyek.
Dan penyalahgunaan anggaran APBN tahun 2004 hingga 2011.
Diduga terjadi kerugian keuangan negara sekitar 313 miliar.
kerugian negara sekitar rp tiga ratus tiga belas miliar

Pelaksanaan proyek pembangunan dermaga bongkar pada kawasan perdagangan bebas.
Dan Pelabuhan Bebas Sabang ini.
Khusus untuk kasus ini juga adalah kasus pertama.
Yang melibatkan BUMN sebagai tersangka yang sebelumnya belum pernah terjadi.
Menanggapi masalah PT Nindya Karya sebagai perusahaan BUMN pertama.
Ditetapkan KPK sebagai tersangka korporasi.
Menteri BUMN Rini Sumarno menegaskan peristiwa itu terjadi.
Sebelum ia mengemban tugas di Kementerian BUMN.
Ia meyakini tata kelola perusahaan plat merah pada masa pemerintahannya.
Jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Ditemui dalam kegiatan Family Gathering BUMN di Sentul, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Rini menyatakan telah menekankan direksi BUMN termasuk Nindya Karya.
Agar menaati proses hukum.
Namun ia juga menyebut kasus yang membelit Nindya Karya terjadi pada 2006.
Atau sebelum ia memimpin pos.
Kementerian BUMN.
Sebelumnya, KPK menetapkan dua korporasi yang salah satunya PT Nindya Karya.
Sebagai tersangka korporasi yang terlibat kasus korupsi pelaksanaan pembangunan.
Dermaga bongkar di kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas Sabang.
Menurut Rini, tata kelola perusahaan BUMN pada masa pemerintahannya jauh lebih baik.
Salah satunya dengan melibatkan kejaksaan dalam pengawasan.
Tadi saya tekankan juga dan supaya menjaga karena proyek kita banyak.
Dan di mana-mana.
Kita minta.
Dukungan dari pihak-pihak yang memang mempunyai keahlian di situ.
Kita minta dukungannya dan memang program dari Kejaksaan Agung sekarang adalah prevention.
Mereka ada timnya yang mereka ini namanya TP4D, dan Jamdatun sangat mendukung.
Jadi kami meminta terus terang dan alhamdulillah mereka mendukung.
Untuk kita diberi pendampingan di tiap-tiap proyek sehingga menjaga.
Jangan sampai ada.
Kelalaian atau kekhilafan dari para pelaku yang melakukan proyek-proyek ini. Gitu.